Oh, sanggupkah ku menghadapi hidup ini tanpa dirimu?
Mengapa begitu cepat engkau pergi?
Tinggalkan aku, sepertinya aku bermimpi.
Yang tak mungkin ku lupa.
Dan doaku untukmu, semoga saja.
Kau di sana bahagia selamanya.
Saya berharap Anda semua dalam keadaan sehat walafiat.
Nah, saat ini saya kembali menghadirkan bintang tamu spesial.
Sosok artis legendaris yang hits di pertengahan tahun 1980-an.
Kita tentu saja mengenalnya saat itu sebagai Debbie Gibsonnya Indonesia.
Nino juga cantik dong.
Mbak Ita, apa saja nih kegiatannya akhir-akhir ini, Mbak Ita?
Kegiatan terakhir ini aku kemarin tahun ini rilis single religi terbaru.
Bernaung di label HP Music.
Nah, setelah itu promo-promo ke radio-radio, ke daerah-daerah.
Dan pastinya tetap bersama Mas Dwiki Dharmawan.
Musik Farabi Music School di Dharmawangsa.
Dan kita juga ada baru saja buka cabang terbaru di Samarinda. Wah, jadi
Jadi tetap bersinergi ya, bermusik bersama.
Jadi kan teman-teman sahabat sahabat Kompas TV ini kan belum tahu ya.
Maksudnya dengan apalagi yang era milenial ini ya.
Kenapa sih, Mbak, waktu itu disebut-sebut sebagai Debbie Gibson?
Dari awalnya aku kan ikut festival musik rock.
Saat itu promotornya promotor legend juga.
Siapa sih yang nggak tahu Lux Labor saat itu ya?
Di tahun 85 aku bareng sama grup aku sendiri.
Kami dapat juara favorit.
Dari para juri saat itu ada Mas Arthur Kaunang, Jelly Tobing, Ahmad Albar, pokoknya Legend, legend rock semua. legend semua ya.
Nah, kemudian setelah saat itu aku mulai show-show ke mana-mana, keliling Indonesia.
Dan aku dari awal memang bernyanyi sambil main keyboard atau piano.
Dari sejak awal ikut festival itu sampai sekarang.
Langsung terjun di Belantika Musik Indonesia waktu itu langsung memilih jalur rock gitu ya?
Karena pertama kali ya ikutan festival musik rock itu.
Dan kebetulan aku tuh juga sangat-sangat suka banget sama lagu-lagu rock.
Wajah Mbak Ita itu kalau orang kan, aduh wajahnya anggun gitu kan.
Terus suaranya juga lembut.
Tapi memang Mbak Ita tuh terkenal dengan ciri khas yang suara yang melengking.
Dengan ciri khasnya pop yang melengking gitu loh.
Kebetulan di aku kan anak bungsu kan, Nina.
Itu nyetelnya tuh kaset-kaset rock.
Baik yang mancanegara maupun yang Indonesia gitu.
Mau nggak mau aku udah terbiasa gitu dengan lagu lagu rock dari kecil.
Makanya saat ikut festival pun festivalnya musik rock.
Nah, terus kemudian untuk rekaman diajak sama Mas Arthur Kaunang kan.
Tapi di saat mempersiapkan album itu.
Aku kan diajak keliling show ke mana-mana sama Mas Artu sebagai band pembuka.
Posisi aku di situ sebagai penyanyi sambil main keyboard atau piano.
Nah, saat itu Debbie Gibson juga lagi populer.
Akhirnya media saat itu julukin aku, ini dia Debbie Gibsonnya Indonesia.
Dan stylenya terutama kayak pakai topi.
Selalu ya, selalu berponi ya, Mbak Ita.
Tahu nggak Kanina kenapa sampai sekarang Perponi?
Cuman aku lebih PW kalau di poni gitu loh. Ya.
Memakai topi juga kan kalau ciri khas Debbie Gibson itu. Ya, dulu-dulu
Pas awal-awal aku keluar, aku tampil selalu bertopi.
Tapi kalau sekarang ya kadang bertopi, kadang enggak.
Penari ular itu alhamdulillah hits, kan. Ya.
Sempat hits dan kalau nggak salah ya tahun 88. Ya, di tahun 88. Iya.
Terus ada satu lagu tuh, Mbak, yang saya sempat saya suka banget.
Lagu yang ada rindu.
Itu saya kalau mendengar lagu, aduh, saya jadi ingat waktu masa-masa saya kecil ya.
Waktu itu saya kalau nggak salah saya SMP apa ya? Iya.
Ada rindu, sambil mengayuh sepeda.
Setelah Penari Ular 88, kebetulan saat itu aku bernaung di label Billboard Indonesia.
Billboard Indonesia tuh dulu perusahaan rekaman yang sangat populer, top lah pokoknya, top banget di situ.
Nah, setelah itu sukses Penari Ular, akhirnya aku dibuatin album Sanggupkah Aku tahun 90.
Alhamdulillah, ini kan ciptaan Yongki Suwarno dan Mas Deddy Dukun.
Kata orang itu lagu tergalau tahun.
Syairnya yang liriknya yang sedih.
Jadi waktu saya mendengarkan itu seolah-olah saya jadi model video klipnya.
Jadi saya jalan gitu, aduh mengena banget gitu.
Relate dengan lirik lagu Sanggup Ke Aku.
Itu selain Sanggupkah Aku, Mbak Ita juga ini kan selain si Penari Ular, Sanggupkah Aku sama satu lagi.
Kalau misalnya di mana-mana Mbak Ita show gitu misalnya, pasti tiga lagu itu diminta.
Penari Ular, Sanggupkah Aku Cintaku Padamu.
1900 awal berkarir itu 1900.

Ya, bagaimana sih tips Mbak Ita menjaga totalitas vokal suara Mbak Ita sampai prima hingga saat ini?
Untuk saya pribadi, aku jaga suaranya itu ya dengan latihan, rutin latihan.
Nah, aku selalu meluangkan waktu setiap hari ya setengah jam sampai 1 jam.
Main piano sambil bernyanyi lagu-lagu yang punya nada tinggi.
Jadi suaranya tetap stabil. Memang ciri khasnya melengking ya. Terus
Apalagi kalau menjelang show atau konser.
Aku bener-bener nggak minum dingin, nggak makan goreng-gorengan.
Itu kencur itu juga hampir setiap hari. Iya,
Kencur mentah satu potong aja itu juga.
Rajin berlatih itu aja sih kalau.
Tapi kan tetap jalan gitu.
Mbak Ita, ngomong-ngomong kalau di zaman dulu kan kalau artis-artis rekaman itu kan benar-benar totalitas ya Mbak ya.
Ya, 10 lagu di take benar-benar direkam. Betul.
Totalitas, tidak ada edit-editan ya.
Itu perlu berapa lama sih, Mbak?
Jadi sehari itu misalnya kita ada jadwal.
Jadi benar-benar full satu bulan tuh aku harus ada di Jakarta.
Karena untuk merekam satu album itu satu hari bisa misalnya dapat satu dua lagu.
Karena benar-benar harus perfect banget, Kak Nina.
Iya, karena kita masih pakai yang pita besar itu kan.
Satu lagu bisa take berapa kali, Mbak?
Ya bisa berkali-kali sampai emosinya dapet.
Sampai apa penjiwaan kita damai.
Fals sedikit juga kayaknya nggak Nggak.
Produsernya enggak banget gitu ya.
Oke, Mbak Ita dulu kan juga ada ini ya, Mbak.
Ada Rumpis dan Tiga Dara.
Kita bicara yang tiga darah dulu ini, Mbak.
Ini awal mulanya terbentuk Tiga Dara kalau nggak salah Mbak Silvana Herman.
Aku sama Paramita bernaung di satu label, yaitu Billboard Indonesia.
Jadi tahun 90-an itu aku sama Mita sering banget show bareng sama artis-artis Billboard lainnya.
Nah, kalau sama Silvana Herman, aku berteman sama dia tuh semenjak main film Lupus.
Betul, Mbak Ita juga sempat main film juga ya.
Aku jadi Poppy pacarnya Lupus. Iya.
Sampai akhirnya, nah kemudian Mita sama Anu juga sudah bersahabat lama di film.
Akhirnya kami dipertemukan sama produser Billboard Indonesia.
Udah kalian tiga cewek-cewek centil ini aduh.
Alhamdulillah album pertama kami Nona Manis diterima oleh.
Walaupun kita nggak belum keluarin karya lagi, tapi kita masih sering nongkrong bareng.
Nah, Rumpis itu bermula dari pas pandemi, Kak Nina.
Tahun 2020 itu sama Mas Deddy Dukun.
Ita, kamu gabung dong di Rumpis.
Karena kan dulu Rumpis formasi lama kan ada Vina Panduwinata, Trie Utami, Malida, sama Atik Sibi.
Malida menekuni bisnis baju muslim.
Mama Ina, Trie Utami, saya, Memes, dan Yuni Shara.
Nah, langsung bikin single di tahun
Oh, yang Kasih Putih itu yang lagu. Kasih Putih tahun 2021.
Na na na na na na na na.
Di aransemen lagi dan alhamdulillah 2021 dapat penghargaan AMI Awards.
Tiga Dara tadi juga dapat penghargaan BASF Award, Mbak.
Kalau untuk lagu-lagunya Mbak Ita sendiri ada rencana nggak sih dalam waktu dekat untuk di remake lagi atau di aransemen ulang gitu? Sudah.
Pernah di 2017 saat konser 3 Dekade.
Cuman yang di rearrangement ada beberapa saja.
Aku sih insya Allah kalau ini ada waktu luang, rencananya sih udah mau ngumpul-ngumpulin lagu-lagu yang pernah hits dan di remastering dan di rearrangement lagi, Mbak.
Khususnya yang generasi kelahiran seperti saya.
Mbak Ita kan mengeluarkan buku nih, Mbak.
Ini kenapa sih Mbak tiba-tiba terpikir nulis buku ini Satu Ita Tiga Cinta? Jadi gini nih, Mbak Nina.
Saat itu 2017 aku kan konser 3 dekade.
Nah, saat itu apa ya 2017 selain konser kita pengen bikin sesuatu yang lain.
Saat itu juga bikin produk coklat.
Nah, akhirnya di 2017 selain konser aku juga bikin coklat.
Ita Purnamasari Coklat dan autobiografi Satu Ita Tiga Cinta.
Perjalanan karir dari mulai festival sampai kemarin 2017.
Jadi semua terangkum di dalam satu Satu Itah Tiga Cinta. Terangkum dalam buku ini.
Kenapa dipilih satu Ita tiga Cinta?
Mbak Ita kalau melihat perkembangan musik di tanah air saat ini tuh seperti apa?
Ya, mungkin kalau musik rocknya kayak seperti mandek gitu ya.
Saya yakin, Mbak, dengan adanya talenta-talenta bermusik dari generasi muda anak-anak Gen Z sekarang.
Saya yakin musik rock, pop rock itu bisa.
Ada generasi penerusnya gitu ya.
Melihat perkembangan musik di Indonesia sekarang luar biasa sekali.
Banyak sekali talenta bermusik yang bernyanyi bermusiknya itu dengan bagus banget.
Terus ada nggak sih Mbak yang Mbak Ita suka gitu dari musisi sekarang gitu?
Terus kemudian yang sekarang-sekarang kan bagus banget.
Ada dari kita di Indonesia tuh adalah cikal bakal untuk.
Musik Indonesia itu menurut saya semakin berjaya di negeri sendiri.
Jadi nggak usah ke inilah mesti keluar gitu ya.
Mas, musik Indonesia itu yang apa ya, yang justru menebarkan fans-fans baru dari mancanegara.
Kayak seperti contohnya Weird Genius yang lagu Lathi.
Itu kan viewernya udah ratusan juta yang sudah ditonton.
Kemarin sebenarnya aku barengan sama Sara Fajira yang nyanyi Lati, jadi berapa kali gitu ya.
Aku bilang Mas Ara, aku suka banget lagu Lathi.
Keren aransemennya, bagus banget. Ya.
Baiklah, Mbak Ita Purnamasari, terima kasih untuk waktunya buat Nina.
Ditunggu lagi karya-karya selanjutnya ya.
Wisata alam atau jalan-jalan di mall?
Lagu Indonesia atau lagu mancanegara?
Oke, terima kasih, Mbak Ita.

Biarlah kan ku.
Hai sahabat Kompas TV, sampai jumpa di edisi pekan depan.